Kamu terlambat lagi.
Tadi saya sempat jatuh pas bawa motor, Pak.
Terus kamu gak apa-apa?
Gak apa-apa kok, Pak, cuman agak sakit aja kakinya, Pak.
Guru piket udah ngasih kamu hukuman belum?
Positive thinking, jangan mikir macam-macam. Sayang, kita harus lebih awal pergi ke kantor karena Mas harus mempersiapkan materi buat meeting.
Dengan klien pagi ini di kantor. Boleh banget, Mas. Aku juga udah siap. Tapi Mas harus minum dulu karena Mas belum minum. Makasih sayang. Beda loh. Minuman.
Cinta. Bisa aja Mas, aku jadi nggak pengen minum. Dah, mau jalan? Ya udah deh. Ayo. Ya. Ih, Mahmud nih bener-bener ya keterlaluan banget.
Dia masih mencintai pacarnya.
Tapi sikapnya masih ganjen.
Sok baik, sok perhatian sama papi.
Yaudah, Pi, Reva juga mau pamit.
Mau berangkat ke sekolah.
Ya sayang ya.
Ada motor jatuh nggak?
ada yang jatuh tuh
Kita samperin. Ayo.
Apa, Dek?
Gak apa-apa kok. Saya antar ke rumah sakit ya.
Nggak usah, Pak.
Kasih ya, Pak.
Kasih, Pak.
Gue sumpah, gue serius.
Sumpah deh, kalau lo pada lihat langsungnya, lo pasti bingung.
Sumpah Boy itu care banget sama Clara.
sampai di papa papa
sampai di papa papa
sampai di papa papa
Apa.
sampai di papa papa
Kayaknya si Clara itu cuma pura-pura sakit deh buat dapet perhatiannya Boy.
Ya tapi bukan berarti mereka tuh suka sama suka kali, Mel.
Kan emang Boy itu orangnya baik.
Nah, justru itu, Ray.
Gue takut nanti si Clara malah manfaatin kebaikannya si Boy.
Nanti pas Reva datang, gue minta please banget jangan ada yang ngomongin masalah ini.
Ya bisa galau banget.
Insya Allah gue gak bakal.
Gue akan coba buat tetap positive thinking.
Syukur deh kalau lo udah bisa positive thinking, terus lo udah bisa percaya sama Boy.
Lo tetap harus suruh Boy buat jaga jarak sama si Clara.
Soalnya gue gak mau nanti si Clara malah ngambil kesempatan deket-deketin Boy.
Emang lo gak pernah denger ya, temen curhat jadi pacar?
Iya juga sih.
Maksud gue gak menutup kemungkinan kalau Boy itu bisa pacaran sama Clara.
Ya bakal lebih baik kalau emang Boy tuh gak terlalu deket, Re, sama Clara.
Hmm, tuh kan.
Aku tahu kok sebenarnya kamu sama Boy itu saling mencintai, kan?
Aku cuma mau ngasih tahu sama kamu nih ya, Reva.
Kamu tuh gak perlu khawatir sama aku, Reva.
Karena aku di sini cuma mau nyenengin Tante Marisa.
Ya, aku tahu.
Awalnya sih emang aku suka sama Boy.
Ya, nggak dipungkiri dia tuh cowok yang unik di zaman yang sekarang ini.
Tapi rasa sukaku sama dia cuma sebatas kagum aja.
Gak lebih dari itu.
Ya, semuanya kan juga begitu.
Awalnya kenal terus kagum, merasa simpatik.
Lama-lama bisa jatuh cinta kan?

Itu mungkin aja bisa terjadi.
Tapi aku juga yakin kalau gak cuma aku aja yang suka sama Boy.
Aku yakin di luar sana banyak cewek-cewek yang suka sama Boy.
Tapi bukan.
Mau masuk, Bu?
Kok boy belum datang juga ya?
Gue jadi khawatir nih.
Boy cuma terlambat masuk sekolah.
Implikasi atau pernyataan bersyarat kondisional adalah pernyataan majemuk.
Boy, kamu terlambat lagi.
Iya Pak, saya minta maaf, Pak.
Tadi saya sempat jatuh pas bawa motor, Pak.
Terus kamu gak apa-apa?
Gak apa-apa kok, Pak, cuman agak sakit aja kakinya, Pak.
Guru piket udah ngasih kamu hukuman belum?
Si Boy kan jarang jatuh dari motor kalau bukan karena dia lagi ada pikiran.
Waktu dulu dia pernah jatuh juga di jalanan.
Woi. Kayaknya dia lagi ada masalah sama Reva deh.
Atau mungkin dia lagi mikirin Adriana juga, Kak.
Masa Adriana sih?
Ya iyalah, dia kan apes kalau lagi mikirin Adriana.
Kalian di kelas saya ini belajar.
Bukan ngobrol kayak di pasar.
Iya pak, maaf pak.
Ini kita juga lagi ngobrolin pelajaran kok, Pak.
Udah, kalau ada masalah soal pelajaran kamu kasih tahu sama saya.
Gue bawa orang untuk sparring partner dengan Bang Rey.
Dan mereka ini bodyguard yang udah kita sewa untuk bertarung sama Bang Ray.
Dan mereka sih nggak akan segan-segan untuk bertarung.
Jadi real fight ya.
Kalian satu persatu maju.
Nggak perlu satu-satu.
Sekaligus saja bertiga.

boleh pasti kalah
Aku
gak ada masalah
Aku.
gak ada masalah
Bang.
gak ada masalah
Wah.
Ayo.
Aku
Putra.
Aku.
Aku.
gak ada masalah
gak ada masalah
Wah.
Jangan.
Ayo.
Keluar.
gak ada masalah
gak ada masalah
gak ada masalah
gak ada masalah
Gue.
Boy.
gak ada masalah
Sama-sama.